Semua orang di situ pada takut sama villa itu. Untung aja ntar kita pulang. Jadi kita.
Nggak perlu nginap. Nanti kita ketemu hantu lagi. Ih, serem. Saya euy ah. Wah, ini itu diganti pakai apa ini? Batu deh ya jalan. Jangan, jangan dibuka itu ya. Pak RT.
Tapi kan di puncak katanya ada banyak hantunya.
Kan penakut gara-gara hantu. Tapi apa-apa yang diceritain hantu lagi, hantu lagi, huntah hantu, huntah hantu.
Huntu ah. Gandeng wae ah. Pak Rete, jangan nyambung aja. Mendingan nyetir yang benar. Ini mobil bisa lebih cepat.
Sih Pak Rete? Pak Rete, kenapa sih diam aja? Saya lagi berdoa. Berdoa kunaon? Supaya nggak mogok. Jalan.
Ya udah pegangan nih, saya keluarin turbonya.
Pak Rete, ini teh Pak Sastra.
Dia telin tukang parkir kepala perkebunan di sini.
Siapa RT?
Saya Pak Sastra, kepala perkebunan di sini.
Eh, Pak Sastra punten ya.
Saya jadi terlambat datangnya.
Tah, gara-gara si ieu teh Pak Rete.
Udah disuruh sewa mobil yang bagus.
Kalahka dibere ke nu kieu.
Ngaberekbek deh di jalan.
Si Bu Ranti nyalahkan mobil saya.
Mobilnya emang nggak salah.
Jalanan yang salah.
Gegerunjulan, naik turun, naik turun.
Di mana-mana juga jalanan Puncak itu naik turun naik turun.
Yang mendatar mah TTS.
Atuh nyewa helikopter.
Biasa, permainan.
Iya, anaknya Pak Rete.
Yang itu nggak tahu anak siapa, tahu-tahu ada dari dalam mobil.
Itu mah ransel haji.
Saya juga punya anak.
Sebentar ya, Bu.
Jang, kamu ajak main ya.
Gih, kalian pada main jangan nakal ya.
Jangan jauh-jauh ya, Jang.
Hei, ieu mah anak-anak barudak.
Ai kamu barudak lain.
Langsung kita temuin aja ibu-ibu kali meren.
Kok di puncak serem ya?
Tadi kamu ngerasa ada hantu kali.
Di sini kan banyak cerita hantu.
Kalian mau tahu nggak villa berhantu di sini?
Adam yakin mau lihat?
Kata siapa aku penakut?
Ya, katanya tadi pemberani.
Kita nyampe. Oh, masih jauh nggak? Enggak kok.
Tempatnya. Ya. Oh, jadi ini ya tempatnya. Iya.
Ih, serem. Villa ini sama persis kayak.
Mimpi aku semalam. Masa sih? Kok bisa?
Sama persis, gak mungkin, Pak. Kebetulan.
Aja kali. Beneran sama persis.
Serem, kita pergi aja lah.
Adam, kamu memangnya takut ya?
Mitosnya tuh di sini emang serem banget.
Pernah ada kejadian, ada dua anak cewek.
Yang lewat depan villa ini.
Itu suara apa, Dek? Dek, lari, Dek.
Orang sini mah pada penakut. Kata sini.
Ini aja jalan sendiri.
Berarti bener nih kata orang nih.
Ini villa banyak hantunya.
Aku tetap nggak percaya di sini ada hantu.
Terserah sih kalau nggak percaya. Tapi ini.
Beneran, karena aku denger sendiri. Maksud
Kamu? Ya, villa ini kan sebelahan.
Memes karyawan.
aku suka denger suara perempuan ketawa

Gara-gara itu aku jadi.
jangan jangan gara gara itu ya vilanya mau tidur di mes
Jangan-jangan gara-gara itu ya vilanya mau dijual.

Sebenarnya udah 5 tahun villa itu mau dijual.
Tapi nggak laku-laku.
Semua orang di situ pada takut sama villa itu.

Untung aja ntar kita pulang.
Jadi kita nggak perlu nginap.
Nanti kita ketemu hantu lagi.
Wah, ini itu diganti pakai apa ini? Batu.
Udah ya jalan teh.
Jangan, jangan dibuka tuh.
Kumaha mobilna teh geus encan?
Hulu buta ketinggang awi ini teh.
Memang saya sudah usahakan untuk dihidupkan lagi.
Tapi tidak bisa.
Karena ada salah satu suku cadangnya.
Yang harus diganti dengan suku Rorombeheun.
Nyewa mobil teh nu bener, jangan yang rombeng begini.
Jadi we mogok teu bisa jalan.
Kira-kira we atuh Bu Ranti ngasih budget 75 ribu nyewa mobil.
Kalau mau nyala mah siram bensin, bakar sekalian.
Atuh tutung atuh Bu Ranti.
Jangan emosi dong.
Bu Ranti, Pak RT.
Bagaimana kalau ibu dan bapak juga anak-anak?
Nginep saja di sini semalaman.
Saya mah khawatir, Pak.
Sudah sore begini, bengkel nggak ada yang buka.